Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di kawasan Lingkar Nagreg, Jawa Barat.
Kita akan ke Raff Raff.
Baik, Raff Raff, selamat pagi. Apa yang bisa Anda laporkan dari sana, silakan.
Hanum, betul sekali bahwa ini adalah fenomena yang menarik bagaimana kita mengamati arus mudik.
Baik arus balik maupun juga arus mudik yang terjadi di semua kawasan, baik utara maupun selatan.
Jika pada satu jam yang lalu kawasan Lingkar Nagreg, tepatnya di jalur keluar Lingkar Nagreg ini
Tadi dipadati oleh mobil pemudik dan juga sepeda motor penduduk lokal yang ingin masih melakukan pulang kampung.
Dan juga masih mengunjungi tempat-tempat wisata di Kabupaten Tasikmalaya dan juga Garut.
Namun saat ini kondisinya sudah mulai ramai lancar dan tadi juga sudah lengang sekali.
Pintu keluar Lingkar Nagrek ini masih terlihat.
Pemudik-pemudik lokal yang menggunakan sepeda motor ini untuk kembali ke Garut dan juga ke Tasikmalaya.
Melewati lingkar Nagrek dan juga dari Limbangan dan juga dari Cagak Nagrek.
Dan fenomena yang saya amati saat ini adalah bahwa setelah 2 hari libur Lebaran.
Saat ini aktivitas ekonomi sudah kembali mulai menggeliat kembali.
Di mana pusat jajanan dan juga oleh-oleh saat ini sudah mulai kembali.
Dibuka di sepanjang jalur Jalan Raya Nagrek ini dan juga di arah sebaliknya.
Baik dari arah Tasikmalaya Garut menuju ke Jakarta dan juga sebaliknya, Hanum.
Oke, baik Raff Raff, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Nagreg, Jawa Barat.

anda dapat memanfaatkan aplikasi gomudik
Bagi Anda yang berencana akan menempuh perjalanan mudik,
Daerah, Anda dapat memanfaatkan aplikasi GoMudik. Aplikasi ini telah kami siapkan untuk kenyamanan Anda dalam bermudik.
Aplikasi GoMudik ini dapat Anda akses melalui Google Play Store untuk Anda para pengguna smartphone Android.
Selain dapat mengakses informasi lalu lintas secara langsung, puluhan gambar CCTV dari berbagai pintu tol.
Anda juga dapat mengaksesnya informasi jalur alternatif yang dapat mempercepat waktu perjalanan Anda.
Baik, sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Aziza Hanum, selamat pagi.